Korban tewas dan terluka kecelakaan bus pariwisata di tikungan Emen Ciater.
Dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Daerah Subang.
Dan sebagian korban adalah ibu dan anak yang terjepit bus.
Data di RSUD Subang memperlihatkan jumlah korban luka mencapai 18 orang.
Dan tewas 27 orang.
Hanya 10 penumpang bus wisata tersebut yang tidak terluka.
Para korban tewas masih menjalani identifikasi di RSUD Subang.
Pihak Jasa Raharja sudah memastikan.
Akan memberikan santunan kecelakaan kepada para korban.
Korban tewas akan mendapatkan santunan sebesar 50 juta rupiah.
Sedangkan yang terluka sebesar 20 juta rupiah.
Pemberian santunan ini akan diberikan setelah proses identifikasi selesai.
Seluruh korban kecelakaan, baik yang meninggal maupun yang luka.
Dijamin sama Jasa Raharja.
Dan insya Allah kalau sudah data ini teridentifikasi malam ini.
Besok akan kita bayarkan sesuai domisili korban atau ahli waris korban.
Untuk yang korban meninggal sesuai ketentuan sejumlah 50 juta rupiah per korban.
Nanti diserahkan ke ahli waris.
Kemudian untuk yang perawatan maksimal masing-masing 20 juta.
Sesuai biaya perawatan yang